Ini dia es robot, robot peracik minuman kreasi dari Yusuf Sofian.
Pedagang minuman asal Babakan Pari, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat ini.
Berkreasi memodifikasi printer bekas miliknya menjadi alat penyaji minuman.
Yang ia beri nama S-Robot.
Cara kerja es robot ini cukup unik.
Pertama, penjual akan mengisi gelas plastik dengan es dan bubuk rasa yang dipilih.
Proses selanjutnya dilakukan oleh si robot dibantu pembeli.
Ketika gelas disimpan di tempat penyimpanan, maka keran air akan otomatis mengisi selama 15 detik.
Setelah itu pembeli menarik sendiri mesin pengaduknya dan mesin pengaduk akan berjalan selama 15 detik.
Membeli es robot menjadi pengalaman yang menarik, terutama bagi pembeli-pembeli cilik.
Karena dibuat dari barang bekas.
Maka tampilan desain es robot ini benar-benar apa adanya.
Menggunakan ada 6 buah timer untuk program pengisian airnya sama otomatisnya.
Jadi ini mesin kalau nggak ada, belum ada yang beli, dia gerak gerak kiri kanan aja, gerak kiri kanan.
Begitu ada anak yang beli, dia naruh cup di sebelah kiri misalkan, robot ini akan ngejar ke kiri, Pak, gitu.
Setiap hari Yusuf berkeliling dari kampung.
Ke kampung menjual es robot dengan harga Rp2.000.
Dalam sehari, es robot yang terjual bisa mencapai 100 gelas.
Tidak hanya di Bandung Barat, penjual nasi goreng kaki lima di Kota Malang, Jawa Timur ini.
Juga memanfaatkan robot untuk melayani para pembeli.
Alat ini berfungsi seperti tangan yang mengaduk nasi dan bumbu hingga tercampur rata.

Mesin yang terlihat seperti robot itu dibuat sendiri oleh si penjual.
Robot terbuat dari besi yang telah dirakit sedemikian rupa.
Tangan kirinya yang ternyata kurang berfungsi dengan baik.
Karena mengalami kecelakaan membuat si penjual berpikir keras.
Untuk membuat alat yang bisa membantunya bekerja.
Menu yang dijual pun terjangkau di kantong, mulai dari Rp10.000 saja. Tim Liputan CNN Indonesia.